Kenapa sih? Hah?
Udah deh, lu berdua gak usah drama ya.
Yang mestinya sedih itu tuh gue.
Udah pura-pura move on, masih ada yang cuekin Dinda.
Nggak ada basa-basinya lagi.
Lu berdua kenapa sih?
Sedih, Pak.
Kamu nggak pernah.
Kenapa pula kalian ini semua jadi pembelanya si Nathan? Hah?
Pak, yang ngerjain Juno itu Adit sama Budi, Pak. Bukan Nathan.
Lagian Bapak tahu dari mana sih kalau Nathan yang salah?
Dapat laporan dari mana?
Suruh maju temuin kita aja, Pak.
Karena yang ngerjain dia itu emang bukan Nathan.
Tapi Budi sama Adit.
Eh, kalian ini membela Nathan atau pengabdi Nathan sih? Hah?
Tiba-tiba semuanya jadi pembela si Nathan.
Ado a ko?
Baik kalau begitu, kalian semua Bapak akan hukum ya.
Nanti besok sepulang sekolah.
Kalian karajo bakti di panti asuhan terdekat sini.
Gak ada yang lebih jauh lagi, Pak?
Aduh, di Arab sama di Hongkong, mau?
Ini sebenarnya tugas OSIS.
Tapi karena kalian kompak dalam keburukan.
Karajo bakti di panti asuhan.
udah usah proses keluar keluar keluar
Kaluar, kaluar.
Halo, halo. Ayo keluar, keluar, keluar.
Kita kok jadi kerja bakti gini sih?
Udah, lo pada gak usah kerja bakti.
Ya enggak gitu lah, Nat.
Ya nggak, Bud?
Yoi bro, tenang aja.
Iya, Nat. Gue juga bakalan bantuin lo kok.
Lo gak bakal betah jauh-jauh dari gue.
Gue gak suka liat lo berduaan.
Kalau gitu gue balik ke kelas dulu ya, Nat.
Laporan kamu tentang si Nathan tadi itu benar?
Iya Pak, benar Pak.
Iyo, tapi laporan kamu itu indak terbukti.
Buktinya kawan-kawan si Nathan itu membela.
Bahkan Salma pun ikut membela.
Salma ngebelain Nathan.
Aldo, Bapak ingatkan sekali lagi.
Lain kali kalau bikin laporan itu yang akurat.
Kali ini Bapak indak mempermasalahkan.
Iya Pak, maaf Pak.
Kenapa sih, Nat? Lu selalu aja lolos.
Salma pakai acara ngebelain lagi.
Jalannya nggak usah buru-buru, kenapa sih?
Gak ada yang ngejar lo selain gue.
Sepupu lo juga paling masih di kantin sama Afifah.
nggak ada yang ngejar lo selain gue

Gue cuma pengen lihat muka lo dari deket.
Biar gue semangat belajar.
Pertama kali kita bertemu.
Ku tak memiliki.
Kau menarik perhatianku.
Mau banget jalan sama abang ya nih?
Yang selama ini.
Lo gak pengen jalan sama gue juga, Jay?
Eh, ada Nathan.
Gue cabut dulu ya bentar ya.
Eh, baru.
Sedih.
Masih sakit aja punggung gue.
Gue masih sedih.
Harus putus sama Mona.
Kenapa sih kamu putusin aku?
Berdua kenapa sih?
Udah deh, lu berdua gak usah drama ya.
Yang mestinya sedih itu tuh gue.
Udah pura-pura move on.
Masih ada yang cuekin Dinda.
Gak ada basa-basinya lagi.
Kenapa sih?
Pak.

Mel. Ya, Mas. Kamu.
Gak pernah ketemu lagi kan sama Astrid?
Kembali kantor ya.

Bima, apaan sih? Gue bisa jalan sendiri kok.
Tapi gue udah janji sama Om Ivan buat jagain lo.
Nathan.
Bagus dong, Sal. Berarti bokap lo itu gercep orangnya.
Panjang umur si ketan. Hai Sal.
Urusan gue sama Salma banyak banget.
Gue yakin lo juga gak bakal sanggup ngitungin.
Nathan, kita pulang dulu ya.
Soalnya gue mau ngerjain tugas sama Rama sama Afifah.
Santai, bro. Salma tangannya nggak bakal alergi kok gue pegang.
Gue tuh pengen banget jenguk bokap.
Gue di penjara.
Tapi kenapa, Beb?
Tapi gue takut.
Kalian mau gak kalau nemenin gue?
Tanpa ditanya, kita pasti bakal nemenin kok.
Oke deh kalau gitu.
Gimana sih, Kak? Hah? Udah tahu kita ngikutin Dinda.
Jatuh segala.